Belajar di rumah selayaknya harus diciptakan dengan suasana menyenangkan.
Di tengah pandemi COVID-19 ini, guru dan orang tua pun dituntut untuk mampu meningkatkan kecintaan membaca dengan cara yang lebih kreatif.
Untuk mendukung hal ini, Room to Read dan Provisi Education hadir dalam kegiatan membaca lantang yang digelar secara daring.
Dampak pandemi COVID-19 memberikan tantangan di setiap aspek kehidupan, termasuk sekolah dan keluarga.
Sebagian sekolah ditutup dan kegiatan belajar mengajar kini dilakukan di rumah dengan metode daring.
Guru dan orang tua dituntut lebih kreatif membangun suasana belajar yang lebih menyenangkan, termasuk dalam kegiatan membaca dan kegiatan literasi.
Room to Read dengan dukungan Google telah mengembangkan literasi cloud yang memiliki lebih dari 200 buku bergambar untuk anak yang berkualitas.
Sehingga mendukung guru, orang tua, dan siswa untuk melanjutkan kegiatan pembelajaran jarak jauh.
Selain itu, Literasi Cloud juga memiliki beragam video pembelajaran untuk membangun kebiasaan membaca hingga video tentang buku cerita anak yang menarik.
Betul sekali, karena kalau kita melihat literasi cloud sendiri itu terdiri dari berbagai macam buku, baik itu buku berbahasa Indonesia maupun bahasa lain.
Ada 200 buku yang ditulis dan diilustrasikan oleh.
Ilustrator dan penulis lokal Indonesia, dan buku-buku tersebut sudah melalui workshop, bisa dibuka oleh Bapak Ibu guru, oleh orang tua, oleh anak-anak juga.
Dan ada video, tidak hanya video membaca nyaring itu sendiri, tapi juga ada video untuk mengembangkan profesional si guru itu sendiri.
Bagaimana untuk membacakan nyaring untuk anak, bagaimana mengelola perpustakaan. Jadi semuanya ada di Literasi Cloud itu sendiri.
Dalam rangka Hari Literasi Internasional 2020.
Room to Read dan Provisi Education mengadakan kegiatan literasi daring bertajuk Menyebarkan Kegembiraan Membaca Melalui Membaca Nyaring.
Yang didukung oleh Direktorat Sekolah Dasar Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Kegiatan literasi daring ini mengundang 8 pembaca buku yang terdiri dari pegiat literasi, pendongeng, aktor, penyiar radio, penulis, ilustrator, serta perwakilan Room to Read dan Provisi Education.
Oke, jadi pada hari ini kami semua memperingati Hari Aksara Internasional di 8 September 2020.
Di tema yang sekarang ini karena kita berada di masa COVID, pandemi COVID-19, jadi kami mengambil topik juga yang berkaitan dengan COVID-19.
Di mana fokusnya pada pembelajaran jarak jauh, jadi buku-buku yang kami pilih juga dalam kegiatan membaca bersama ini atau membaca nyaring ini.
Kami menggunakan buku-buku yang sesuai.
Misalnya buku-buku yang terkait dengan keluarga, dengan.
Teman ataupun kegiatan yang berkaitan dengan sekolah.
Nah, di kegiatan di Hari Aksara Internasional ini kami ingin mengingatkan kembali kepada masyarakat akan pentingnya bahan bacaan yang berkualitas dan juga kegiatan membaca yang menyenangkan.
Karena kegiatan membaca yang menyenangkan dan disertai dengan bahan bacaan yang berkualitas dapat mendukung minat baca anak di seluruh Indonesia.
Peminat kegiatan ini tak hanya dari kalangan guru, namun juga diikuti oleh orang tua bersama anak dan pegiat literasi.
Tujuannya tak lain untuk menyemangati melakukan kegiatan membaca bersama anak-anak.
Kegiatan ini juga menjadi contoh bagi guru dan orang tua saat melakukan kegiatan membaca lantang bersama anak-anak dengan cara yang menyenangkan.
Dengan demikian, diharapkan kegiatan ini dapat menumbuhkan kebiasaan membaca dan memiliki kecintaan pada kegiatan membaca.